Mama udah membuat kamu kangen sama papa.
Tapi papa pasti akan datang ke sini kok, sayang.
Papa pasti akan datang.
Kava mau sabar menunggu papa, kan?
Mengikuti permintaan aku. Aku terharu banget, Dok. Aku ngikutin saran-saran kamu.
Jadi kamu nggak ngikutin permintaan aku?
Loh, terus kenapa kamu bebasin Fadil dong?
Udah ngedapetin apa yang aku mau.
Yang kamu mau?
Pa.
Lebih cepat lagi, Pak. Ini.
Udah cepat, Fadil.
Fadil, kamu pasti.
pengen bicara juga
Sama Kamila.
Kamu kok. Tenang ya, sayang ya.
Kenapa perasaan aku gak enak banget ya Allah?
Apa kebebasan aku ini ada hubungannya dengan perjanjian Kamila dan Edo?
Bi, Kamila di mana?
Mas Fadil, ada Mas di kamar. Dari pagi tadi di kamar terus sama Kafa.
Kak Fadil kenapa sih, Ma? Kayaknya dari tadi kelihatan bingung banget dia.
Papa juga nggak tahu, Nak, kenapa. Ma, Pa, Kamila ke mana?
Ada kan?
Gak ada, Ma. Kamila nggak ada di kamarnya.
Ke mana Fadil?
Fadil juga nggak tahu, Ma. Tapi Kava juga nggak ada.
Mama sama Papa nggak tahu Kamila ada di mana.
Kita nggak tahu ya, Pak. Tadi waktu kita
Pergi, mereka berdua ada kok. Ya kan, Pak?
Apa mungkin Kamila lagi bawa Kafa jalan-jalan kali, Ma? Fadil?
Kamila tuh kenapa sih? Senengnya bikin masalah sama keluarga kita.
Baru aja masalah Fadil selesai. Ini sekarang dia bikin masalah lagi.
Mama benar-benar pusing, Pa. Pusing, Mama.
Mama tenang dulu dong, Ma.
Ma, kan Fadil udah pergi mencari Kamila.
Mendingan sekarang kita doakan semoga Kamila cepat ketemu.
Mama marah-marah begini juga nggak membantu untuk menyelesaikan masalah, Ma. Enggak.
Mama tuh nggak marah, Pa. Mama stres.
Stres mikirin yang bertubi-tubi datang di keluarga kita.
Masalah terus, nggak habis-habis.
Lagian apa sih yang di otaknya Kamila?
Apa sih masalahnya sampai terjadi seperti ini?
Mama tuh gak pernah bermasalah sama Kamila.
Mama selalu sayang sama dia. Kita semua juga sayang.
Kenapa kok dia tega pergi nggak pamit? Tinggalin kita semua, tinggalin Fadil.
Kamila pergi dari rumah.
Ana, jangan-jangan kamu nih ya?
Kamu ada masalah sama Kamila ya, sampai Kamila pergi dari rumah.
Mak, selama ini hubungan Ana sama Kamila kan baik-baik aja.
Mana mungkin Ana bikin Kamila marah sampai keluar dari rumah.
Ini pasti kamu nih. Kamu kan yang bermasalah sama Kamila sampai Kamila pergi ninggalin rumah.
iya kan di
Tante, apa-apaan sih? Ini kan baru pulang, masa disalahin?
Aduh, Ma, sudah dong, Ma. Papa tahu Mama sedang khawatir.
Tapi bukan berarti Mama bisa menyalahkan semua orang, Ma.
Mendingan Mama sekarang duduk. Kalau Mama terus-terusan kayak begini, Papa juga bisa ikut-ikutan darah tinggi nih, Ma.
Aneh, masa Kamila pergi dari rumah tanpa sebab?
Jadi kamu nggak ngikutin permintaan aku?
Ya enggak lah.
Loh, terus kenapa kamu bebasin Fadil dong? Gara-gara apa?
Karena aku udah ngedapetin apa yang aku mau.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Apa ini yang Edo maksud?
Apa maksud Edo yang udah dia dapatkan itu adalah Kamila?
Kalau gitu, apa Kamila ke tempat Edo?
Tante, Om, Indi ke kamar dulu ya.
Aduh, aku harus buktiin kalau ini semua tuh benar atau enggak.
Edo, kamu lagi ada di mana?
Di rumah sakit lah, emang di mana lagi?
Sama siapa, Do? Sama siapa?
Ya sama mama lah.
Beneran kamu cuma sama mama kamu? Gak ada orang lain di sana, Dok?
Kamu jujur ya sama aku ya, kamu gak usah bohong.
Ya ampun, Di, aku lagi sama Mama beneran. Kalau kamu nggak percaya, kamu tanya sendiri sama Mama.
Edo, kamu kenapa sih marah-marah gitu?
Kayak gini nih sini udah mama aja ngomong ah. Capek, Edo.
Ya, halo Indi.
Tante, ada apa, Indi?
Enggak, Tante. Ini cuma mau tanya aja.
Di sana ada orang lain nggak ya selain tante yang jagain Edo?
Iya, Indi. Tante lagi jagain Edo. Memangnya kenapa?
Kamu pikir ada siapa di sini?
Indi kira ada... Ada siapa?
Enggak, Tante, enggak ada siapa-siapa kok.
Indi kira ada suster penjaga di situ. Soalnya tadi kan Indi tinggalin Edo sebelum Tante datang.
Oh gitu, Tante kira ada apa?
Iya udah deh Tante. Indi titip salam aja ya buat Edo.
Dan maaf juga Indi nggak bisa nemenin Tante untuk jagain Edo malam ini.
Ya udah, nggak apa-apa, Indi.
Kamila nggak ada di sana.
Ya siapa tahu aja Kamila memang mau keluar dan gak ada hubungannya sama Edo kali ya.
Lihat aja nih. Nanti kalau Kamila pulang sama Fadil, Mama mau marahin dia.
Habis dia tuh bertindak udah keterlaluan sih. Apa-apa nggak dipikir dulu.
Ma, kalau Mama seperti itu, Kamila jadi takut untuk pulang, Ma.
Maaf, Ma. Fadil nggak berhasil menemukan Kamila.
Kamila tuh gimana sih?
Harusnya kan malam ini kita sudah berkumpul sama-sama syukuran atas kebebasan kamu, Fadil.
Dan kita berkumpul untuk membicarakan tentang persiapan pernikahan kalian.
Ini malah Kamila pergi. Gimana sih Kamila?
Mama sabar dong, Mama jangan marah-marah dulu.
kamila tuh nggak mikir apa apa

ngapain dia bawa bawa kava

Kehujanan, kepanasan, terus Kava sakit, terus gimana?
Mama aja mikir kok dia nggak mikir sih?
Ma, berhenti nyalahin Kamila, Ma.
Kamila pasti punya alasan dengan kepergian dia yang mendadak seperti ini, Ma.
Ya Papa juga nggak tahu.
Makanya lebih baik sekarang kita menunggu.
Kita menunggu sampai Kamila memberi kabar.
Sehingga kita bisa tahu alasan kenapa dia bisa sampai pergi begitu aja, Ma.
Mama udah membuat kamu kangen sama papa.
Tapi papa pasti akan datang ke sini kok, sayang.
Papa pasti akan datang.
Kava mau sabar menunggu papa, kan?
Dan Mila akan sabar.
Kava kangen sama Kak Fadil.
Bah, kamu masih menunggu Kamila.
Kira-kira kamu tahu apa alasan Kamila sampai pergi begini?
Enggak, Pa. Fadil nggak tahu.
Tapi yang jelas, Fadil yakin ini pasti ada hubungannya dengan Edo.
Itu yang Fadil khawatirkan, Pak.
Apa ini ada hubungannya dengan kebebasan kamu?
Sepertinya begitu, Pak.
Papa tahu ini berat sekali untuk kamu.
Tapi apa pun alasannya Kamila sampai pergi.
Itu juga pasti berat sekali untuk dia.
Karena Papa yakin sekali.
Papa yakin sekali Kamila itu sangat mencintai kamu.
Jadi Papa minta, Fadil.
Jangan berhenti kamu mencari Kamila.
Karena kalian memang harus bersatu.
Dan Papa yakin.
Kamu dan Kamila pasti bisa melewati ujian ini seperti yang sudah-sudah.
Iya, Pa. Makasih ya, Pa.
Papa masuk dulu ya.
Kak Fadil pasti akan datang.
Kamila percaya pasti Kak Fadil akan datang. Minta ampun.